Lagi ngapain di sini?
Kok mukanya murem amat?
Lagi ada masalah ya?
Enggak ada, nggak apa-apa kok.
Maya tahu deh cara buat Pak Jimmy jadi senang lagi.
Lagi ketemu selingkuhan. Siapa teriak?
Teriak panggil namaku sembarangan. Kamu yang
Ribut-ribut ya? Mama ngomong sembarangan. Itu kuping.
Mama juga inget kan?
Pernah ketemu waktu acara.
Tapi ada apa ya?
Kenapa ribut-ribut di depan rumah saya?
Oh enggak ada yang ribut.
Tadi yang ribut itu apa?
Tukang roti yang biasa yang lewat itu jerit-jerit.
Kalau papanya Lila.
Ke sini untuk silaturahmi kan, Pak?
Tapi sekarang udah mau pulang kan, Pak?
Banyak urusan, ya kan?
Bentar ya, Ma.
Ada-ada aja sih ya.
Ternyata tukang roti.
Mama dengar tadi nama Mama disebut-sebut deh.
Mana ada sih roti?
Tadi yang teriak-teriak itu adalah papanya Lila.
Tapi ditutupin sama Tanti.
Pasti ada sesuatu yang disembunyiin sama Tanti.
Gak tahu apa itu.
Aku yakin banget, Ma.

tapi ditutupin sama tanti
Itu nggak kayak kamu.
Dia tidak pernah berpikiran jelek di belakang.
Kamu urusin aja dulu urusan kamu.
Apa udah benar apa belum?
Kayak nggak ada kerjaan aja.
Orok merah lagi bengong di bawah.
Jangan marah dong.
Saya kan udah berapa kali bilang.

Ya, saya ngerti, Pak.
Ini akibat ibu melanggar janji ibu sendiri.
Saya minta kesempatan sekali lagi, Pak.
Kali ini Andre udah berjanji akan menjauhi Dewi.
Dia udah benar-benar janji sama saya, Pak.
Selalu Ibu langgar.
Dulu kan Tante Tanti paling suka gado-gado.
Siapa tahu kalau aku bawain gado-gado ini,
Dia jadi nggak.
aku akan menangis
Marah kalau.

Bapak tolong jangan kasih tahu keluarga saya.
Mereka nggak boleh tahu rahasia ini, Pak.
Itu bukan urusan saya.
Itu ibu memohon-mohonnya sama saya.
Supaya saya pegang rahasia kalau ibu udah membutakan mata keponakan.

cuma jangan keras keras pak
Saya menyanggupinya, Bu.
Tapi mana timbal baliknya?
Ibu nggak bisa pegang omongan ibu sendiri.
Tapi kalau jujur.
Bapak sendiri kan.
Lihat kejadian waktu itu.
Murni kecelakaan kan, Pak?
Saya nggak sengaja, Pak. Saya nggak sengaja menabrak keponakan saya.
Dan kalau Bapak cerita sama keluarga saya,
Mereka milik saya satu-satunya.
mereka milik saya satu satunya
Bisa dibenci.
Saya bisa diusir bahkan, Pak.
Bapak tahu masalah Andri sama Dewi.
Saya udah berusaha.
Benar-benar berusaha, Pak.
Makanya saya diam aja.
sekasi alis saya

Saya benar-benar nggak bisa kalau Bapak cerita sama keluarga saya, Pak.
Saya kasih kesempatan Ibu sekali lagi.
Tapi kalau perlu ibu langgar lagi.
Saya akan beberkan semuanya.
Saya nggak peduli ini kecelakaan atau bukan.
Iya, masalahnya ibu bersalah.
Karena udah menyembunyikan kesalahan Ibu.
Apa Satria buta gara-gara tante?
Mengambil kesimpulan sendiri seperti itu.
Kamu datang ke sini untuk nuduh saya.
Iya, nuduh saya sembarangan gitu.
Bukan maksud aku. Udah, udah, udah.
Ngapain kamu ke sini?
Tiba-tiba aja datang. Mau nyamperin Andre lagi kan?
Kamu benar-benar gak tahu malu ya.
Hah? Saya kan udah bilang sama kamu, jangan datengin Andre.
Jangan deket-deket dia.
Ini kamu malah datang ke sini nyamperin dia.
Ih, gak ada harga diri sama sekali kamu.
Dewi ke sini bukan buat Andre, Tante.
Tapi buat Tante, ini Dewi bawain gado-gado.
Ini cuma makanan sederhana, tapi Dewi tahu Tante suka.
Sama Dewi ke sini mau minta maaf sama Tante.
Dewi nggak tahu Dewi salah apa sama Tante.
Sehingga Tante begitu benci sama Dewi.
Dewi sama sekali nggak punya niat seperti itu.
Asal Tante tahu, Dewi tetap hormat dan sayang sama Tante.
Ya udah, Dewi permisi dulu.
Tapi Tante terpaksa.
Dan tante juga nggak pernah ingin membenci kamu.
Pikir ada hubungan.
Apa antara kamu dan
Indi, jongkok di warung.
Kayaknya cenderung.
Serius dan mencurigakan.
Mencurigakan apa sih?
Kamu bisa nggak sih nggak pikir
Aneh aneh sekali-sekali.
Ya jelas ada hubungan lah.
Papa tirinya Lila, ya kan?
Muka Tanti stres.
Pasti ada yang gak beres.
Bapak lagi ngapain di sini?
Kok mukanya murem amat?
Lagi ada masalah ya?
Gak apa-apa kok.
Maya tahu deh.
Cara buat Pak Jimmy jadi senang lagi.
Namanya jamu kebahagiaan.
nih racikan maya sendiri lho pak

Aku beruntung banget punya putri sebaik dia.
Padahal aku sedang kesel banget.
Tapi kok begitu ngelihat dia?
Jangan lupa, Pak, baca bismillah.
Ma.
ma jangan lupa
ma jangan lupa
Ini kecut banget.
Ya, Maya sengaja biar Bapak lupa sama masalah Bapak.
Buktinya ada kan yang lebih asam daripada masalah Bapak?
Ternyata ada yang lebih asem dari masalah saya ya.
enggak enggak enggak enggak
Dewi, setiap saat bersama kamu,
Hatiku merasa tenang sekali.
Biarpun kamu masih belum mau mengakui namamu Dewi.
Tapi aku akan terus menunggu.
Suatu saat kita pasti akan kembali.
Sebagai ayah dan anak.
Aku akan merubahnya pelan-pelan, Dewi.
Aku gak akan maksa kamu.
Karena aku juga gak mau kehilangan kamu.
Pak, diminum lagi.
Bapak ini bisa aja.